Sejak dulu dia seperti dekat dengan Kian Santang.
Jangan-jangan dia juga tahu di mana Kian Santang sekarang.
Urusan kita waktu itu belum selesai.
Alangkah baiknya.
Kita selesaikan sekarang.
Nah, ini teh sudah siap.
Nyai teh kebelet.
Maaf ya, Nyai mau ke sungai dulu.
Tapi Nyai minta tolong.
Nanti ini daun-daunnya masukin satu-satu.
Tapi jangan salah urutannya.
Nanti kalau salah bisa meleduk ini pancinya.
Apa aja atuh, Nyai, daun apa aja?
Terus daun ciplukan.
Yang ketiga teh daun meniran.
Ya.
Aya daun pandan.
Aya daun tapak dara.
Aya daun sagu.
Enggak.
Dengekeun atuh.
Ya, ya. Daun saga. Tah.
Terakhir teh daun wijaya kusuma.
Jangan salah ya.
Udah nggak tahan, Nyai.
Jangan salah ya.
Ya.
jangan salah iya
jangan lupa om eh
Yang.
jangan lupa om eh
Nyai udah nggak ada. Kamu masih ingat daunnya yang mana?
Gampang tuh.
Yang terakhir teh.
Pasti salah urutan daun ya, aki-aki.
Kamu udah gara-gara nama.
Itu kunaon meh?
Itu hitam-hitam gitu.
aku akan menang.
Aku.
Aku
Aku.
Aku
itu udah gila
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku.
itu udah gila
Aku
Aku
itu udah gila
Aku
Aku.
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
itu udah gila
Aku
itu udah gila
Aku akan menang.
Aku
Aku.
itu udah gila
itu udah gila
Aku
Aku.
Aku.
Aku.
itu udah gila
Aku
itu udah gila
Aku.
itu udah gila
itu udah gila
Aku.
itu udah gila
Aku
Aku
itu udah gila
itu udah gila
Aku
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
Aku.
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
Aku.
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
itu udah gila
Aku
Ke mana lagi aku harus mencari air?
Anakku udah kehausan.
Nyai teh punya ramuan buat Ki Aman, Ki Amin.
Pahit teu, Nyi?
Benar nggak pahit?
Sok atuh diminum.
Jangan dihabisin buat ntar lagi.
Ramuan Nyi Iroh mah aduh.
Ahli atuh.
Gimana cara menyalurkannya, Nyi?
Ini teh belum seberapa.
Ilmu Ki Aman sama Ki Amin teh belum balik semua.
Nyai mah atuh meni dicicil.
Kalau mau balik lagi semua ilmunya.
Ini airku, ini punya aku.
Kalian mau air?
Yang mulia, saya perlu air.
Tolong turunkan air hujan yang mulia.
Perlu air kami semua.
Tapi kalian semua harus bisa menjadi pengikutku.
Kami akan menjadi pengikut setiamu yang mulia. Kami berjanji akan setia kepadamu.

hemat penghasil besi haben
gelap tekamu ah

semoga kondisi penderbatan tentang yang ehem'mu

Rai, Raka ingin mencari makan.
Rai tunggu saja di sini dan Raka tidak akan lama.
Baik, Raka, berhati-hatilah.
Raden. Raden.
Istirahat saja dulu di sini deh. Ya.
Tidak bisa, Paman.
Kita akan terus berjalan sampai kita menemukan Kian Santang.
Aden. Tunggu atuh, Den. Aduh, Aden teh.
aduh aduh tunggu aja aduh
aduh aduh tunggu aja aduh
Kamandaka.
Rai. Rai.
Kau pikir kau saudaraku?
Ternyata Rai Surawisesa masih mengenaliku sebagai Kamandaka.
Saya sedang tidak bertugas.
Dan sekarang saya sedang berburu, Raden.
Sejak dulu dia seperti dekat dengan Kian Santang.
Jangan-jangan dia juga tahu di mana Kian Santang sekarang.
Urusan kita waktu itu belum selesai.
Kita selesaikan sekarang.
Aku akan menang.